Dan gelar juara Indonesia Masters 2020 juga berhasil diraih pasangan ganda putri Greysia Polii Apriyani Rahayu di partai puncak pasangan yang diunggulkan.
Di tempat ke-8 ini berjumpa dengan pasangan Denmark Maiken Fruergaard dan Sarah Thygesen.
Lewat pertarungan rubber game selama 1 jam 20 menit, Greysia Apri akhirnya memastikan gelar juara dengan kemenangan 18-21, 21-11, dan 23-12.
Hasil di awal tahun yang cukup mengembirakan setelah di sepanjang tahun 2019 Greysia Apri tampil kurang meyakinkan.